di sana diminta bahwa pemerintah daerah bahwa masyarakat tni polri harus bersama sama
tentu di sini yang penting adalah bagaimana ada koordinasi ada komunikasi dan ada sinkronisasi
jadi di dalam inmen daging enam ratus enam puluh satu tersebut di situ di samping percepatan vaksinasi juga harus ada koordinasi dari berbagai penyelenggara penyelenggara kegiatan
Waktu pemeriksaan entry dan exit, dan juga terjadi perubahan di mana ada penyesuaian-penyesuaian untuk melakukan vaksinasi dan perencanaan booster di tahun yang akan datang. Jadi inilah kesiapan pemerintah, baik kesiapan dalam bentuk regulasi.
Kesiapan dalam sosialisasi, implementasi, baik di sektor hulu maupun di sektor hilir, termasuk juga di bandara-bandara, di pelabuhan-pelabuhan, dan juga kepada mereka yang berpergian ke luar negeri, agar ini juga disosialisasikan untuk menjaga negara kita ini tetap aman dan terkendali.
alun alun ditutup rekayasa pedagang ke lima harus dilaksanakan

Desa. Demikian juga satgas-satgas tidak hanya di administrasi pemerintahan, tapi juga satgas-satgas di wilayah di mana ada sektor pelayanan publik, misalnya di terminal, di stasiun, di pasar-pasar.
Di mal, di daerah wisata, semua harus menyiapkan satgas dalam rangka pengendalian dan pengawasan. Karena bunyi Inmendagri khususnya untuk yang nomor 66, di mana itu mengatur tentang libur Nataru, di situ memang secara eksplisit tidak menyatakan ada pelarangan untuk liburan. Tetapi yang di
kemudian wajib dua kali vaksin kemudian juga rapid test antigen satu x dua puluh empat jam
Mendagri 65, 66, 67 lah yang harus kita kawal dan kita sukseskan dalam rangka menjaga negara kita sehingga PPKM level 1, level 2 ini bisa kita pertahankan. Di samping juga
Inmendagri nomor 64, di mana Inmendagri nomor 64 mengajak kita untuk mensukseskan vaksinasi. Dan mensukseskan ini tidak hanya di daerah aglomerasi, tetapi juga di daerah kota, desa, di daerah pesisir, di daerah pegunungan, di
Daerah terpencil, ini menjadi tugas kita bersama juga. Jadi dalam rangka pengawasan dan pengendalian ini memang kita berharap agar desa dan

PPKM di desa dan kelurahan juga menjadi motor untuk dilaksanakannya kontak tracing. Makanya di posko ini berkumpullah di situ ada Babinsa, kemudian ada Babin Kamtibmas, kemudian dari Puskesmas, kemudian dari relawan desa. Ini semua digerakkan di tingkat desa dan di tingkat kelurahan. Jadi yang namanya kita berjuang untuk melawan COVID ini, tidak boleh berjuangnya hanya di level tataran di nasional atau provinsi, kabupaten, kota. Baik. Tapi basisnya adalah di desa dan di kelurahan. Karena di situlah masyarakat. Itulah sektor hulu yang sesungguhnya. Inilah yang harus dibina, termasuk juga kalau mereka
dan jangan lupa juga inmen dagiri enam puluh enam juga mengatakan mengaktifkan fungsi captive mask
mengaktifkan satpol pp mengaktifkan satlim mask dan demikian juga badan penanggulangan bencana di daerah
Kelurahan ini bisa tetap dipertahankan di bawah 5% dan lebih baik lagi kalau itu di bawah 1%. Baik, diperlukan peran aktif dari seluruh pihak begitu ya dalam menanggulangi pandemi COVID-19 ini. Saya ke Dr. Sumego. Dokter belajar dari

Memang kasusnya di tingkat yang paling rendah selama berdirinya Wisma Atlet. Jadi hari ini jumlah pasien yang dirawat di Wisma Atlet dalam arti mereka yang dinyatakan positif pemeriksaan PCR adalah 117 pasien, atau ini yang bornya di bawah dua, di bawahnya di bawah dua. Dan kebanyakan pasien yang dirawat di Wisma Atlet ini adalah masih pasien dari repatriasi, karena yang untuk pasien sendiri dari lingkungan Jakarta maupun dari Indonesia itu sedikit. Jadi lingkungan Jakarta ada sekitar 15%, luar Jakarta itu 5%, jadi 80% di kita penanganannya tetap sesuai dengan SOP yang ada, sesuai dengan arahan.
Pimpinan kami, Koordinator Rumah Sakit Wisma Atlet Mayjen TNI Dr. Budiman, bahwa kita tetap standby-kan baik itu akomodasi maupun petugas kesehatan dan alat medis. Jadi mereka yang dirawat di Wisma Atlet ini adalah tetap mereka yang dinyatakan hasil PCR-nya adalah positif, baik itu dengan gejala ringan, sedang maupun berat. Sampai saat ini rata-rata yang kita rawat adalah dengan pasien ringan sampai sedang. Tingkat hunian ICU pun sekarang sangat sedikit, dari 90 tempat tidur yang ada cuma terisi sekitar 7, itu pun mereka dengan perawatan yang sedang, ya, sedang dengan menyebabkan komorbid.

Isolasi adanya di Wisma Atlet Kemayoran. Untuk Pademangan saya lihat karena begitu banyaknya yang repatriasi datang, mungkin tempatnya sudah sangat penuh sekali, sudah sangat.

Bagaimana sebetulnya dokter ini terkait dengan kesiapan tempat-tempat isolasi terpusat di daerah? Mengapa kemudian peran tempat isolasi terpusat dan karantina terpusat jelang libur Nataru ini menjadi penting? Ya, jadi kita belajar dari lesson learned yang ada terjadi di bulan 7, di mana saat itu kita bisa mencapai puncaknya kasus terkonfirmasi harian itu di atas 50.000 per hari, dan kemudian juga kasus aktif itu bisa sampai di atas 500 ribuan, itu di tanggal 24 Juli. Jadi dengan situasi seperti itu dan positivity rate yang sangat tinggi, kita bisa bayangkan bahwa di sektor hulu juga kelabakan, di sektor hilir juga sudah antrian yang begitu penuh.
Tentu menjadi pelajaran yang penting. Jadi pelajaran yang penting sebagaimana tadi yang disampaikan oleh Dr. Mego, memang di sektor hulu ini adalah kuncinya.
Jadi di sektor hulu ini bagaimana pertama kita bisa melakukan detect dan kemudian kita melakukan prevent dan kita bisa memberikan respons. Jadi oleh karena itu yang kata kunci pertama adalah contact tracing nggak boleh turun. Contact tracing ini adalah bagian detect. Dan

Semua satu keluarga sakit mengakibatkan satu keluarganya diboyong semua ke rumah sakit. Dan kemudian mereka yang sakit di rumah juga tidak terkontrol komorbidnya, tidak terkontrol perburukannya. Tapi dengan diisoter ini bisa semua terkontrol. Nah, kemudian bagaimana mereka yang bergejala? Tentu mereka yang bergejala juga dilakukan testing.

Untuk menjadi isoter. Jadi tim-tim yang sudah dibentuk untuk isoter tersebut harus tetap dikoordinasikan.
Dan dikonsolidasikan. Karena ini sebenarnya menjadi ujung tombak kita di sektor hulu. Jadi dengan diaktifkannya posko PPKM desa dan kelurahan, posko PPKM skala mikro ini, maka kita bisa menghambat transmisi di komunitas. Jadi ingat bahwa varian Delta itu masih ada di masyarakat Indonesia walaupun kasusnya rendah. Tetapi kalau kita abai, kalau kita lengah, ini suatu ketika akan melonjak. Jadi kalau sektor di hulu bisa kita tangani dengan baik, maka di hilir tentu akan bisa bebannya berkurang. Baik, seperti yang Anda sampaikan bahwa memang ada sebuah peran yang sangat penting terkait dengan keberadaan dari posko.
atau sepuluh atau empat belas hari sesuai dengan aturan yang ada
lalu untuk diisolasi tetap kita sesuai dengan aturan yang ada juga sop yang ada
Kegiatan olahraga tanpa penonton. Kegiatan Nataru yang untuk ibadah misalnya boleh hanya sampai 50 orang atau 50% dari kapasitas. Alun-alun ditutup, rekayasa pedagang kaki lima harus dilaksanakan. Bukan mereka tidak boleh jualan, pedagang kaki lima tetap jualan, tapi jaraknya diatur, pakai maskernya diatur, kemudian transaksinya juga diatur sesuai dengan protokol kesehatan. Kemudian perjalanan dalam negeri ini juga diatur, bahwa mereka yang melakukan perjalanan antar provinsi, antar kabupaten,
Kabupaten tentu sudah mengoptimalkan aplikasi Peduli Lindungi, kemudian wajib 2 kali vaksin, kemudian juga rapid test antigen 1 kali 24 jam. Kalau dia tidak vaksin,
Di rumah saja. Jadi bagi mereka-mereka yang tidak vaksin, sebaiknya di rumah saja, jangan pergi. Demikian juga perjalanan penerbangan. Penerbangan juga kita harapkan mereka sudah vaksinasi, rapid test antigen, dan tentu ini harus memang semua memang disosialisasikan. Dan kemudian isoter juga harus disiapkan, kemudian kalau memang harus isoman tentu rumahnya harus siap. Peran posko PPKM dengan desa, dengan kelurahan, dengan puskesmas harus dikoordinasikan. Dan jangan lupa juga Inmendagri 66 juga mengatakan mengaktifkan fungsi Kamtibmas, mengaktifkan.

Di Fasos. Baik, artinya dilakukan banyak upaya yang cukup komprehensif dari hilir hingga hulu untuk memastikan bahwa penambahan kasus betul-betul dapat ditekan semaksimal mungkin gitu ya. Saya ke Dr. Sumego. Dokter, jelang Nataru ini banyak kepulangan dari luar negeri. Bagaimana sebetulnya kemungkinan Wisma Atlet Kemayoran menopang Pademangan jika di sana penuh? Baik, terima kasih Mas Adrian. Jadi Wisma Atlet ini sesuai dengan perintah Bapak Presiden, kita selalu bekerja sama. Semuanya tetap dilaksanakan bersama-sama dengan Satuan Satgas COVID yang ada. Semua wisatawan atau semua yang datang dari luar negeri itu akan dikarantina di Wisma Pademangan. Jika Wisma Pademangan tidak mencukupi, maka Wisma Atlet Kemayoran.
Bisa digunakan untuk sebagai karantina sesuai dengan perintah pimpinan. Ini semua kita koordinasikan bersama-sama. Jadi nanti mereka yang karantina adalah sesuai dengan jumlah harinya berapa dia harus karantina, atau 10 atau
14 hari sesuai dengan aturan yang ada. Lalu untuk diisolasi tetap kita sesuai dengan aturan yang ada juga, SOP yang ada, yaitu mereka yang diisolasi adalah mereka dengan pemeriksaan PCR positif. Lalu setelah dilakukan pemeriksaan PCR positif, dia
Sampai hasil PCR-nya negatif atau sampai gejala hilang.
Itu SOP itu sudah kita laksanakan dan SOP itu sudah berlaku sejak awal dari Wisma Atlet Kemayoran ini berdiri sampai sekarang.
SOP-nya masih seperti itu dan kita laksanakan sementara ini aman-aman dan koordinasi dengan Pademangan secara sangat baik sekali.
Jadi informasi mereka menyampaikan bahwa.
Akan mengirim pasien sekian orang, kita siapkan, dan itu sudah koordinasi baik sekali dengan Pademangan.
Terima kasih, bagus sekali koordinasinya.
Baik, terkait dengan perkembangan yang terjadi saat ini, dok.
Apa saja sebetulnya kategori pasien yang dapat dirawat di RSDC?
Jadi sesuai dengan SOP yang ada, mereka tetap dirawat adalah PCR positif.
Dan baik gejala ringan, sedang maupun berat.
Karena kita untuk perawatan yang berat kita punya ICU, IMCU, dan HCU.
Jadi kita punya lebih kurang 50 ventilator, cukup banyak.
Dan saat ini dari surveillance yang ada bahwa mereka yang dirawat di Wisma Atlet yang dari 117 itu rata-rata gejala ringan.
Tanpa gejala ringan sampai gejala sedang.
Dan kita selalu koordinasi juga melalui call center 119.
Jadi kita selalu berkoordinasi dengan hulu, betul.
Jadi Satgas yang ada di puskesmas itu masih sering berkomunikasi dengan kita.
Kalaupun pasien yang ada selalu kita sarankan untuk diisoter dan selalu kita sarankan untuk dilakukan tracing dan testing untuk kontak eratnya.
Jadi saya rasa ini sudah clue-nya itu sudah bagus sekali.
Antara hulu.
Dan hilir itu sudah lumayan bagus, bagus sekali menurut saya.
Dok, seiring dengan terkendalinya kasus di Indonesia, mobilitas meningkat dengan drastis.
Bahkan perjalanan internasional juga meningkat.
Nah, dengan dinamika COVID-19 di dunia saat ini, bagaimana sebetulnya masyarakat harus bersikap?
Ya, jadi masyarakat harus tahu dan memahami apa sebenarnya yang terjadi di tingkat global maupun di regional dan di dalam negeri.
Jadi kalau kita lihat di dalam negeri memang kita sudah terkendali.
Jadi ini sudah pencapaian yang sudah baik, artinya yang kita kerjakan di 2021.
Tetapi ini belum selesai.
Oleh karena itu, vaksinasi ini harus menjadi tanggung jawab kita bersama untuk mensukseskannya, termasuk di kelompok lansia.
Jadi oleh karena itu ini menjadi tugas kita bersama, tidak semata-mata tugasnya TNI Polri ataupun tugasnya pemerintah.
Nah, kemudian juga karena menghadapi lonjakan kasus di luar, di mana juga ada varian baru dan varian Delta juga masih ada di mana-mana.
Maka pemerintah juga sudah melakukan kick off vaksinasi anak.
Ini sudah dimulai kemarin di tanggal 14 Desember.
Dan kemudian nanti akan dimulai juga dengan instrumen instrumen tentang bagaimana indikasi vaksinasi anak.
Dan tentunya dalam hal ini nanti ini akan menjadi pekerjaan kita besar terus ke tahun 2025.
Nah, perkembangan pandemi yang ada di Indonesia juga tidak terlepas perkembangan pandemi di luar.
Jadi kalau kita lihat 72 negara telah melaporkan ada Omikron.
Negara sudah melaporkan ada terjadi penularan di masyarakatnya.
Oleh karena itu kita harus bersikap hati-hati.
Kendatipun dari Afrika Selatan menyatakan bahwa Omikron ini banyak melanda usia muda.
Kemudian klinisnya hanya sakit tenggorokan dan sakit di
Saluran pernapasan atas dan sakitnya tidak seperti Delta.
Tapi yang kita khawatirkan bahwa karena ini Omikron dengan mutasinya lebih dari 3.
Khususnya di spike, dia bisa saja dalam waktu dekat dia akan berubah karakteristik.
Karena semakin sering penularan, maka semakin sering terjadi mutasi.
Dan yang lebih kita harus waspadai juga bahwa varian Omikron ini juga memperlemah efektivitas vaksinasi.

Yang harus kita jaga adalah jangan sampai masuk ke Indonesia.
Kalaupun masuk ke Indonesia bisa terdeteksi lebih dini, bisa segera dilakukan isolasi.
Dan kemudian kita mencegah jangan menjadi koinfeksi bersama-sama varian lainnya, termasuk varian Delta.
Jadi ini menjadi PR kita bersama.
Apalagi belakangan ini dilaporkan juga bahwa 8 kabupaten kota menunjukkan kenaikan kasus dan perawatan rumah sakit berturut-turut.
Walaupun masih di level 1.
Tetapi yang namanya kita mengendalikan.
Mengawasi, monitoring, evaluasi.
Kenaikan 2-3 kasus saja juga harus kita cermati dengan sebaik-baiknya.
Jadi inilah perkembangan yang harus kita kerjakan bersama-sama.
Dan perkembangan ini juga harus dikomunikasikan ke masyarakat.
Dan resiko ini juga harus sampai juga ke masyarakat.
Jadi jangan perkembangan ini dinilai positif, akhirnya dia abai karena sudah merasa nyaman, aman.
Tetapi sebenarnya masih rentan terjadi lonjakan.
Dan oleh karena itu semua ujungnya adalah perilaku.
Jadi perilaku sesuai dengan protokol kesehatan.
Ya, terkait tambahan ataupun pesan-pesan yang ingin disampaikan.
Saya ke Dr. Sumego terlebih dahulu, lalu nanti Dr. Alex bisa sampaikan.
Silakan Dokter Sumego.
Baik, pesan untuk masyarakat adalah bahwa COVID ini belum selesai.
Jadi kita harus tetap dengan 3M, mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.
Lalu untuk juga kita masih tetap dengan 3T, tracing, testing, dan treatmentnya.
Lalu jangan lupa juga kita melaksanakan vaksinasi nanti agar ini semua bisa terlaksana dengan baik.
Itu saja mungkin pesan saya.
Baik, terima kasih Dr. Sumego. Berikutnya Dr. Alex, silakan.
Ya, jadi meskipun tren kasus di dalam negeri tetap terkendali,
Tapi pengetatan kedatangan dari luar negeri, khususnya di libur Nataru ini menjadi kewaspadaan yang tinggi.
Jadi tim surveillance harus bekerja.
Dengan ketat.
Dan kita sebagai warga negara Indonesia yang pergi ke luar negeri juga harus mengikuti prosedur yang ada.
Dan yang kedua, kalaupun misalnya terjadi ada lonjakan kasus ataupun ada varian baru yang timbul,
Yang penting kita bukan kekhawatiran yang tinggi, tetapi kewaspadaan yang tinggi.
Jadi dengan kewaspadaan yang tinggi, kita akan menerapkan protokol kesehatan yang lebih.

Bagi mereka yang belum vaksinasi, segera vaksinasi.
Bagi mereka yang mempunyai komorbid, tetap harus kontrol ke rumah sakit untuk komorbidnya.
Karena tidak ada artinya dia vaksinasi, kemudian dia pakai protokol kesehatan yang ketat, tapi komorbidnya tidak terkontrol.
Kalau diabetes, minum obat diabetesnya. Kalau hipertensi, kontrol obat hipertensinya.
Kalau sindroma metabolik, laksanakan evaluasi ke rumah sakit.
Jadi ini yang harus penting, karena kita belajar di bulan 7 banyak yang meninggal karena komorbid.
Jadi komorbid ini harus benar-benar terkontrol. Ini mungkin yang bisa kita sampaikan pada hari ini.
Baik, Dokter Subagio dan juga Dokter Alex, terima kasih sudah bergabung. Salam sehat dan salam tangguh.
Dan bicara mengenai upaya komprehensif yang sudah dilakukan oleh pemerintah untuk menanggulangi COVID-19.
Nampaknya dapat terasa lebih efektif lagi jika kemudian setiap kita memberikan kontribusi aktif.
Agar tidak terjadi gelombang berikutnya di pandemi COVID-19 di Indonesia. Saya Wiki Adrian, tentu saja.